Seru banget ya. Jadi biasanya kalau Lebaran itu kan kita wisata ya sama keluarga.
Habis itu sibuk cari oleh-oleh. Nah, biasanya umumnya oleh-olehnya itu berupa jajanan makanan ya.
Tapi kali ini kita punya referensi lain, ini jajanan awet nan indah alias anggrek. Hampir.
Berwisata di Kebun Anggrek. Yuk, yuk, yuk. Ya, khususnya untuk Anda pecinta tanaman, melihat
Pemandangan seperti ini tentu menjadi surga dunia. Ribuan anggrek dibudidayakan oleh tak kurang 100.
Petani plasma di Desa Dadaprejo, Kecamatan Junrejo, Kota Batu, Jawa Timur. Di bawah binaan Dedek Setia.
Santoso, setiap harinya tak kurang 5 hingga 10 ribu anggrek dibibitkan. Sudah dipatenkan atau sudah.
Diregistrasikan anggrek internasional. Dan nama-namanya pun unik ya. Misalnya ini namanya.
Adalah Indonesia Merdeka atau yang ini cantik ini Mufidah JK. Kerjasama dengan lebih 100 petani.
Pun membuat kampung ini menjadi hamparan kebun anggrek. Pengunjung pun bisa beragrowisata dengan
Kendaraan ATV yang disediakan. Saya milih di sini karena varietasnya lebih banyak. Saya juga milih ke sini sama keluarga untuk berwisata.
Anggrek-anggrek ini pun laris menjadi oleh-oleh dari Kota Batu. Untuk perawatannya pun ternyata
Tak sulit, asal bisa memilih jenis anggrek yang sesuai dengan ketinggian tempat budidayanya.
Misalnya kalau kita tinggal di Surabaya atau Jakarta kan dataran rendah.
Nah, pemilihannya juga harus sesuai dengan karakter jenis anggreknya. Untuk perawatan.
Berikutnya juga cukup melakukan penyiraman dan pencahayaan yang sesuai serta pemupukan untuk.
Lebih optimal. Anggrek-anggrek ini pun biasa dikirim keluar Pulau Jawa dengan ekspedisi.
Pengiriman paling banyak di antaranya ke Kalimantan Selatan, Bali, Sumatera, dan Papua. Harga anggreknya pun
Beragam dimulai dari lima.
Ribu rupiah. Bagaimana Anda mau mencoba oleh-oleh cantik ini? Wida Subianto, Andreas Wicaksono, Kota Batu, Jawa Timur.